Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Tanjung Perak, Surabaya kembali menemukan 8 kontainer berisi waste paper atau kertas bekas asal Australia yang terpapar sampah dan limbah yang mengandung B3.
Rencananya Bea Cukai akan memberikan rentang waktu 90 hari dari sekarang kepada perusahaan pengimpor untuk melakukan re-ekspor ke Australia sesuai dengan rekomendasi dari Kementerian Lingkungan Hidup atau KLH.
Kontainer berisi waste paper atau kertas bekas asal Australia yang terpapar sampah dan limbah yang mengandung bahan berbahaya dan beracun atau B3 ini masih tertahan di Terminal Peti Kemas Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kontainer waste paper seberat 210 ton itu diimpor oleh PT MDI yang berada di Jawa Timur.
Barang ini dimuat di Pelabuhan Brisbane oleh shipper Oceanic Multi Trading PTI Ltd yang sandar di Terminal Peti Kemas Surabaya pada 12 Juni 2019.
Kepala Kantor Bea Cukai Tanjung Perak menyatakan, penindakan terhadap impor kertas bekas ini berkat adanya fungsi pengawasan melalui Nota Hasil Intelijen atau NHI dari Kantor Wilayah Bea Cukai Jawa Timur.
Atas NHI tersebut ditindaklanjuti dengan pemeriksaan fisik oleh tim penindakan Bea Cukai Tanjung Perak atas 8 kontainer yang kedapatan terkontaminasi limbah B3.
Serta berbagai macam sampah rumah tangga seperti kaleng bekas, botol plastik, kemasan oli bekas, hingga popok bayi.
Bea Cukai akan memberikan rentang waktu 90 hari dari sekarang kepada perusahaan pengimpor untuk melakukan reekspor ke Australia sesuai dengan rekomendasi dari Kementerian Lingkungan Hidup atau KLH.
Tadi sudah kita sebutkan ada berapa tuh? 3 perusahaan ya, kalau nggak salah itu ya, 3 perusahaan.
Tentunya yang respon itu kan tergantung perusahaan yang bersangkutan, kapan dia mengajukan permohonan reekspornya, baru kita teliti.
Sesuai ketentuan ekspor ya kita ekspor gitu aja.
Barangnya dari Australia itu berapa? Terus.
Australia 8 kontainer yang sedang kita tangani.
Upaya penindakan ini merupakan kali kedua yang dilakukan oleh Bea Cukai Tanjung Perak, Surabaya.
Setelah sebelumnya telah mereekspor kertas bekas yang diimpor dari Amerika Serikat pada awal Juni 2019 lalu.
Hal ini dilakukan untuk melindungi masyarakat dan lingkungan Indonesia, khususnya kawasan Jawa Timur, dari sampah limbah B3 yang diimpor dari luar negeri.
Ulwi, kontributor Surabaya, Jawa Timur.